Coba aja lu cari tempat Rahayu.
Dia kan terkenal ngembat tatakan gelas.
Kamu nyuri tatakan gelas saya.
Maksudnya Mbak Marina tuh apa sih, Mbak?
Jangan asal nuduh kayak gini dong.
Kopi datang nih, Bang.
Mbak, klien baru ya?
Wah, sembarangan aja pelayan baru.
Gue cuma bantu teman gue tuh, Marina.
Lagi buka warung baru.
Nah tuh.
Kok tatakan gelasnya dimasukin tas?
Ya biarin aja, biar nggak berat.
Banyak nanya aja lo.

Alors, sini.
Gue lewat jalan pintas.
Biar tau rasa.
Gendut, makan.
Apa kamu, ha? Kamu mau menghindar dari aku, ha? Kamu mau lari dari aku ya? Hah?
Bu Emon, kok bisa di sini sih, Bu Emon?
Udah, nggak usah sok manis sama aku.
Bu Emon, aduh, itu perhiasan mahal, Bu.
Udah, kamu tuh gak usah ngelak.
Itu palsu. Oh iya, katanya kamu habis arisan mau bayar utang. Mana? Mana?
Bu Emon, ini masalahnya, Bu. Ini masalahnya dari kemarin.
Jadi arisannya itu ditunda karena kesalahan teknis gitu, Bu.
Gangguan teknis, gangguan teknis.
Memang kamu pikir itu saluran TV?
Udah, kamu gak usah alasan.
Ini aja tapi.
Ini apa-apaan, Bu? Jangan main jambret aja dong. Ini tas mahal.
Bisa begitu. Ah!
Aduh, itu tas mahal.
Beli dari Amerika.
gak ada bu emon
Semuanya gara-gara Bu Emma. Gak bisa.
Ini buat jaminan bayar utangmu.
Ya sudah, ini tas mahal berikut isi-isinya yang mahal itu buat saya bayar utang Bu Emon.
Jadi impas kita ya. Bye.
Eh, impas apanya?
Tatakan gelas. Maksudnya apa ya?
Itu hak kamu yang diambil sama istri aku kemarin.
Gak usah, Mas. Saya udah ikhlasin kok.
Enggak, enggak. Aku maksa kamu buat terima ini ya.
Pasti mau bikin gara-gara.
Gara makan nasi rames lo, perut lo jadi sakit.
Sekarang gue minta ganti rugi.
Perasaan orang-orang yang makan nasi di warung saya nggak kenapa-kenapa, Mbak.
Gak usah ngeles lu.
Pokoknya gue minta ganti rugi atau lo gue laporin ke polisi.
Barusan gue lihat lu dikasih duit sama si Bayu.
atau lu mau laporin ke polisi
Sama Marina, biar kalian ribut.
Kenapa sih, Mbak? Mbak Julia selalu aja kayak gini sama saya.
Selalu aja gini kayak saya. Memangnya kenapa?
Lu mau gue laporin ke orang kampung kalau lu selingkuhannya si Bayu?
Mbak, jangan, Mbak.
Mbak Juli jangan.
Diam lo anak kecil.
Jangan pernah sentuh anak saya.
Ambil tuh uang, keluar dari rumah ini.
Saya nggak butuh uangnya.
Jangan pernah lu bentak-bentak gue.
Sekali lagi lu bentak gue, pites juga mulut lo.
Is, kamu jangan sembarangan ngomong.
Jangan kegeeran kamu.
Ingat ya, selama kamu masih punya utang sama aku,
Aku bakal kejar kamu sampai ke liang kubur.
Amit-amit, masalah duit aja sampai ke liang kubur.
Jangan sedih, ini gue bayar lunas.
Kamu pikir aku nggak tahu ya?
Ini kamu rampas toh uangnya Rahayu, ya kan?
Bodoh amat. Gue mau dapat duit dari mana kek?
Dasar kamu tuh benalu.
Ya udahlah, terserah. Bye.
Rahayu, nih tak balikin duitmu.
Ini uangnya Mbak Julia buat bayar utangnya ke Bu Emon.
Jadi mulai sekarang uang ini punyanya Bu Emon.
Ya nggak bisa gitu toh. Ini kan uang kamu, jadi harus balik ke kamu.
Udah gak apa-apa, Bu, ambil aja uangnya.
Daripada nanti malah jadi panjang urusannya.
Ya wis lah kalau begitu.
Tak pegang dulu.

Pak, Bu.

Kok nggak
kok gak ada
Oh, nganter makan.
Duit gedenya dimasukin dompet.
Disisain cuma duit recehnya aja.
Kalau mau ada tuyul pengen ngembat.
Lu dari mana?
Sih? Pok, bayar, Pok.
Kesel deh aku.
Baru warung ini seminggu buka.
Tatakan gelas pada hilang semua.
Oh, tatakan gelas.
Coba aja lu cari tempat Rahayu.
Dia kan terkenal ngembat tatakan gelas.
Sana ya.
Kamu nyuri tatakan gelas saya?
Maksudnya Mbak Marina tuh apa sih, Mbak?
Jangan asal nuduh kayak gini dong.
Patakan biar saya ini pada hilang semuanya ya.
Kamu kalau bersaing, bersaing yang sehat dong.
Jangan nyuruh kayak gitu.
Ya udah gini aja.
Mbak Marina coba periksa deh, Mbak.
Ada nggak punya Mbak tatakan gelasnya?
Kalau sampai kamu berbohong sama saya,
Mbak, tatakan gelas di sini itu semuanya ada cat warna merahnya.
Itu kan bekas warungnya Bu RW, Mbak.
Bisa aja tatakan gelas ini kamu cat merah.
Jadi kayak punya kamu.
Mbak, jangan begitu dong, Mbak.
Kita kan sama-sama cari di pasar.
Jangan suka ribut.
Pak, ini urusan saya sama Rahayu, bukan urusan Bapak.
Bapak nggak usah ikut campur.
Pak, maaf ya Pak.
Bapak terusin makannya.
Kenapa sih Tante Marina gitu sama ibu?
Ibu bantuin ya.
Emang rejeki.
Orang tatakan gelasnya itu di warung Rahayu nggak ada kok.
Semua tuh catnya merah semua.
Kamu tuh ngarang ah kadang-kadang.
Gini aja Mar, mulai sekarang semua sendok, garpu, gelas, mangkok, piring, semuanya harus ditandai.
Warnanya biru kalau tempat lo.
Biar gak ketuker-tuker lagi.
Gimana menurut lo?
Bener juga ya ide kamu ya.